Kenapa mereka ketakutan?
Nimas Candrawangi.
Semoga arwahmu tenang di nirwana.
Kakanda, apa yang terjadi?
Nimas Candrawangi telah meninggal, Dinda.
Seseorang telah menyusup ke dalam wismanya.
Dan membunuhnya secara kecil.
Jaga Dewa Batara.
Siapa yang tega melakukan perbuatan ini?
Ayo cepat pergi.
Semua. Paman.
Siapa itu Abikara?
Cepat semua kemasin barang kalian. Ayo, ayo, ayo, ayo. Kemasin semua barang kalian.
Raden Abikara datang. Abikara datang. Abikara datang.
Lekas.
Hei!
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku hanya ingin menguji jurus baruku.
Keluarkan semua kemampuan.
Kenapa mereka ketakutan?
Aku harus tahu alasannya.
Gunakan senjata kalian.
Anggap aku adalah orang yang akan.
Menghancurkan perguruan kita ini.

aku.
Kau
Thank you.
mereka menjadi seni
mereka semua dipelahkan
Aku
Aku

Guru, guru benar-benar hebat.
Guru, kalau begitu, apakah ini waktu yang tepat untuk kita menyerbu istana Kandang Wesi?
Dan merebut kembali kitab pusaka perguruan yang telah dirampas oleh Raden Abikara.
Aku.
Aku tidak akan pernah lupa apa yang telah kau lakukan terhadap perguruan Mawar Bodas 2 tahun yang lalu.

Sampai jumpa.